Melalui sambungan telepon sudah bergabung bersama kami ada Sekjen Federasi Kontras, ada Andi Irfan.
Mas Andi, selamat malam.
Mas Andi, kalau melihat unjuk rasa yang terjadi 3 hari terakhir, catatan dari Kontras seperti apa, Mas?
Ya, ini sikap pertama sikap politik dari presiden dan para pejabat menteri-menteri.
Ini kan sampai sekarang tidak jelas.
Belum memenuhi apa yang diharapkan oleh publik begitu.
Maka otomatis dampaknya adalah perlawanan makin meluas di mana-mana.
Seharusnya pemerintah ini harus belajar dari beberapa peristiwa sebelumnya.
Tahun-tahun sebelumnya, itu masa reformasi dan setelahnya.
Tuntutan yang sekarang muncul ke permukaan ini kan bukan tuntutan yang terkait dengan politik praktis.
Atau kepentingan kepentingan elit politik.
Tapi ini terkait terhadap perlindungan hak hak dasar warga negara.
Ada banyak aturan hukum yang kalau itu nanti berjalan.
Korban akan berjatuhan.
Maka pilihan aksi aksi demonstrasi yang dilakukan oleh mahasiswa di beragam kota.
Itu adalah sebuah respon demokratis.
Respon alamiah secara demokratik.
Karena kalau nggak diginikan, kalau nggak dilawan.
Pemerintah tentu akan.
Ya akan melanjutkan kebijakan-kebijakan yang anti demokrasi dan anti rakyat ini gitu.
Yang kedua, kami prihatin menyesalkan respon dari aparatur kepolisian.
Polisi ini makin ke sini bukan makin memahami peran dan posisi dia dalam penghormatan dan menjaga hak asasi manusia.
Ini justru kita menyaksikan beragam peristiwa yang terkait persekusi dilakukan oleh polisi kepada masyarakat sipil.
Mulai dari soal yang terkait dengan isu Papua, soal konflik agraria, soal konflik perburuhan, sampai dengan demo-demo yang terbaru.
Padahal polisi punya instrumen internal yang bisa menjadi petunjuk buat mereka bagaimana tata cara penggunaan kekuatan.
Dan bagaimana cara mengendalikan.
Situasi yang apa namanya, situasi-situasi yang seperti ini tanpa harus menimbulkan jatuh korban.
Kalau kita lihat dari beragam cerita dari teman-teman di lapangan dan juga gambar-gambar serta video rekaman yang banyak beredar di media sosial.
Itu kan polisi bertindak secara agresif dan brutal.
Polisi itu boleh memukul kalau dia terancam gitu.
Melakukan pengerahan kekuatan.
Kalau dia terancam keselamatannya.
Itu diskresi yang dimiliki oleh polisi melekat dalam dirinya sebagai aparatur penegak hukum.
Tapi kalau kita lihat di dalam apa namanya peristiwa di Jakarta, di Sulawesi, juga di Medan, kan enggak gitu.
Ini polisinya yang agresif, aksinya biasa-biasa aja.
Ya wajar lah itu anak-anak aksi.
Itu kan apa namanya, bongkar-bongkar pagar begitu kan masih dalam batas kewajaran.
Nggak perlu juga direspon secara brutal gitu.
Kemudian Mas Andi, langkah Kontras untuk membantu mahasiswa yang mungkin dianggap oleh beberapa masyarakat juga membuat kericuhan.
Padahal mungkin dibalik itu semua Kontras mendapatkan informasi dari mahasiswa langsung bahwa ada penunggangnya di dalam situ.
Ada pihak pihak tertentu yang ikut menunggangi aksi tersebut.
Apa langkah Kontras selanjutnya?
Jadi kami ini kan sedang mengumpulkan seluruh informasi dari lapangan ya.
Teman-teman sedang berusaha untuk sebanyak-banyaknya mengumpulkan fakta dan informasi.
Kita tidak bisa mengambil kesimpulan secara cepat apakah ada penunggangan, ada provokasi, dan seterusnya.
Bahwa saat ada aksi massa yang melibatkan ribuan orang, kemudian menimbulkan kerusuhan, ya itu memang potensial begitu.
Tapi jangan kemudian terus.
Kita secara cepat mengambil kesimpulan, oh ini ada yang nunggangi gitu.
Enggak, jangan terus.

Kita.

Penggusuran.

Kalau kita berbicara soal respon yang begitu masif, kita melihat kemarin sempat eskalasinya sempat begitu tinggi ketika malam hari usai mahasiswa membubarkan diri dari gedung DPR Jakarta.
Kemudian hari ini ada lagi aksi dari pelajar, kita bisa menyebut itu pelajar melihat dari seragam yang digunakan.
Apakah ini respon terhadap pihak pihak kepolisian, pihak pemerintah yang dianggap tidak menerima atau tidak merespon mahasiswa kemarin?
Atau respon dari represif kepolisian yang terlihat di media sosial?
Satu, represi polisi yang berlebihan, arogan, dan penggunaan kekuatan secara berlebihan.
Respon lembek dari pemerintah.
Tidak jelas oleh.
Retorikanya menteri dan seterusnya itu kan.
Memberikan jawaban seperti yang
Teman-teman yang sedang aksi juga.
Sikap dari anggota parlemen.
Udah kayak begitu, menterinya kayak.
Begitu, jadi setali tiga uang lah ini.
Kita itu harusnya.
Kalau ada yang bilang.
Apa sih yang muncul di isu
Yang diusung di aksi-aksi itu. Gitu.
Semua isunya kan.
Isu yang memang sepenuhnya.
Kelompok masyarakat sipil.
Sudah nggak terhitung.
Kelompok diskusi, bikin acara publik.
Untuk memprotes semua produk hukum itu.
Menengok ke belakang.
Koalisi masyarakat sipil yang.
Mengkaji RUU KUHP itu juga.
Bukan setahun dua tahun.
Itu pekerjaan panjang. Tapi ketika
Ini pekerjaan agar.
Bisa menjadi lebih baik.
Bagi tatanan demokrasi dan hak asasi manusia.
Tahu-tahu potong kompas ini DPR.
Di saat-saat mereka sudah mau.
Bikin manuver seperti ini.
Belum lagi urusan KPK.
Dan belum lagi ada RUU lain yang juga.
Sedang menyusul yang itu juga sama buruknya.
Yang kemudian, ya.
Yang kemudian memantik mungkin.
Amarah atau rasa ketidakpercayaan.
Dari seluruh lapisan masyarakat.
Mungkin ya bisa kita anggap seperti itu.
Baik, terima kasih.
Kita kawal terus apa yang dikerjakan oleh.
Anggota dewan dan juga pemerintah.
andi irfan terima kasih sudah bergabung
Bersama kami di CNN Indonesia Breaking News.
Yuk, terima kasih.